Polres Metro Jakarta Selatan menetapkan Mario Dandy Satrio sebagai tersangka kasus penganiayaan terhadap anak di bawah umur.
Kasus ini sebelumnya viral di media sosial dan jadi sorotan warganet.
Dan untuk mengetahui perkembangan kasusnya, bergabung bersama kami ada AKP Nurma Dewi,
Kepala Seksi Humas Polres Metro Jakarta Selatan.
Ibu Nurma, selamat malam.
Halo, selamat malam, Mbak.
Ibu Nurma, boleh diinformasikan kepada kami, sejauh ini setelah ditetapkan sebagai tersangka,
Perkembangan kasusnya seperti apa?
Ya, untuk sekarang masih kita meminta keterangan atau memeriksa dari saksi-saksi yang melihat dan mendengar.
Kemudian juga yang sudah ditetapkan adalah saudara kita tadi sudah kita umumkan untuk menjadi tersangka.
Baik, sebelum kasus ini viral di lini masa, apakah sudah ada pelaporan yang diajukan oleh keluarga korban sebelumnya, Ibu Nurma?
Ada pelaporan dari security bahwa ada kejadian di suatu perumahan di Jakarta Selatan.
Kemudian juga kita langsung mendatangi TKP.
Itu Mbak. Jadi kemudian semua sudah kita amankan, kita bawa ke Polsek Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Kemudian dari situ kita mendapatkan keterangan, kemudian kita memeriksa saksi-saksi, lanjut.
Tadi sudah kita juga telah menetapkan.
Seseorang menjadi tersangka.
Baik, Bu Nurma, sejauh ini seperti apa kronologi yang diterima Polres Metro Jakarta Selatan?
Ya, Bapak Kapolres Jakarta Selatan sudah lebar, sudah padat, semua sudah dijelaskan di media.
Namun demikian permasalahan yang dialami itu yang berakhir dengan kekerasan terhadap anak, yaitu penganiayaan.
Nah, kemudian dari situ.
Kita tindak lanjuti untuk menjadikan seseorang menjadi tersangka, Mbak.
Jadi semua keterangan sudah kita ambil, kemudian kita perjelas dengan barang bukti yang ada.
Kita gerak cepat, Mbak, untuk memproses semua kejadian yang sudah dilaporkan atau sudah viral.
Baik, Bu Nurma, mohon dikonfirmasi.
Ada pernyataan di sosial media.
Yang beredar bahwa barang bukti sempat hilang.
Barang bukti apa ini yang kemudian diperbincangkan?
Ya, untuk sementara ini tidak ada yang hilang, Mbak.
Jadi semua dari mulai sepatu, kemudian juga baju korban dan HP itu ada semua, Mbak.
Jadi tidak ada yang hilang.
Termasuk mobil yang digunakan pelaku?
Kita sudah amankan, kemudian sudah kita serahkan ke Satlantas.
Polres Jakarta Selatan, Mbak.
Tadi juga sudah kita cek untuk nomor rangka dan nomor mesinnya.
Jadi sudah kita semua kita sudah lakukan, Mbak.
Kami juga butuh konfirmasi.
Benar kalau Mario Dendi ini merupakan anak dari pejabat Ditjen Pajak, Bu Nurma?
Ya, itu kita masih dalami.
Masih kita telusuri.
Namun demikian kita masih fokus untuk kasus yang dilaporkan.
Pidana yang kita fokuskan.
Untuk sekarang kita tindak lanjuti.
Pelaku terancam hukuman berapa tahun penjara, Ibu Norma?
Jadi untuk kasusnya kita terapkan di pasal 76C junto 80 ayat 2, yaitu 5 tahun penjara, Mbak.
Baik, selanjutnya apa yang akan dilakukan Polres Metro Jakarta Selatan?
Apakah akan mengundang keluarga juga untuk memberikan kesaksian dan sebagainya?
Jadi saksi-saksi yang jelas kita.
Yang melihat dan mendengar kita minta keterangan, Mbak.
Baik, Bu Nurma.
Kita tunggu bagaimana kelanjutan dari kasus penganiayaan remaja yang dilakukan oleh Mario Dandi ini.
Terima kasih atas informasi.
Sementara AKP Nurmadewi, Kepala Seksi Humas Polres Metro Jakarta Selatan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Oke, terima kasih.